Halo, selamat malam. Belakangan ini radikalisme menjadi hantu menyeramkan yang coba diperangi oleh pemerintah.
Formasi baru Kabinet Jokowi banyak dianggap menggambarkan suasana kebatinan perlawanan itu.
Apakah benar radikalisme menjadi ancaman kekinian?
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro.
Inilah kupas tuntas formasi anti radikalisme ala Jokowi.
Pokok masalahnya bukan masalah problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh. Apa bahasa yang pas kira-kira? Ya nggak tahu saya. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Bahwa saya akan setia kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Radikalisme, intoleransi, sudah saya kira tidak kita beri toleransi lagi. Tegas kita menghilangkan, tidak ada kurikulum yang bisa memancing.
Adalah rahmat bagi alam semesta.
Komitmen untuk memerangi radikalisme berkali-kali dilontarkan atau diutarakan oleh Presiden Joko Widodo.
Berkali-kali itu pula kontroversi sekaligus apresiasi sejalan mengiringi persoalan ini.
Radikalisme menjadi ancaman laten kekinian.
Kita akan berbincang malam hari ini dengan cendekiawan muslim yang kini menjabat sebagai anggota Dewan Pengarah dari BPIP.
Selamat malam Buya Syafiee.
Selamat malam, Bos Budi.
Terima kasih Buya sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Ini kita bicara mengenai radikalisme.
Katanya Jokowi itu serius sekali ingin memberantas radikalisme di periode keduanya ini.
Dengan salah satunya yang terlihat jelas dengan formasi kabinetnya yang kira-kira kalau bahasa sepak bolanya ini agak ofensif atau total football dalam memerangi radikalisme.
Buya sendiri melihatnya seperti apa?
Nah, ini kan persoalan radikalisme, intoleransi itu kan ini kan sudah lama ya.
Merayapnya itu sudah lama, menyusup sudah lama, ini dibiarkan.
Ini kan sekarang kita menerima seperti kita memelihara anak.
Macan atau anak singa gitu, sudah besar sekarang.
Tetapi kalau kita lihat asal usulnya ideologi ini kan dari sebuah peradaban yang sedang jatuh.
Sebuah peradaban yang sudah tak punya masa depan, lalu diberi bungkus teologi agama.
Itu yang menyebabkan orang tersesat kena ini.
Dia merasa benar di jalan yang sesat gitu.
Hanya persoalannya kemudian ini dipakai nama Tuhan, ya, lalu orang gampang jadi mau mati syahid.
Itu adalah penyesatan terhadap.
Pengertian agama yang benar.
Jadi ini di Indonesia ini kan sudah masif sekali, terutama di kalangan pelajar, di kalangan mahasiswa, bahkan di kalangan TNI dan Polri.
Bahkan di TNI dan Polri, Buya Syafi'i, yang seharusnya menjaga betul ideologi Pancasila atau mungkin pluralisme bangsa Indonesia.
Apa yang membuat kemudian ini bisa, kalau tadi kata Buya, macan kecil yang sekarang sudah mulai besar gitu dan mungkin memakan tuannya sendiri gitu Buya?
Iya, karena ini dibiarkan ya. Ini kan sudah sejak 80-an sebenarnya. Ini bukan gejala baru ini.
Karena tidak ada counter narasi yang efektif itu ya.
Mereka menguasai juga medsos dan kita lemah di bidang itu.
Akhirnya begini, tapi kita belum terlambat kok.
Sekarang sekali pemerintah sudah lebih siap.
Kalau dulu itu kan apa kementerian ngehnya sadarnya belakangan.
Nah, sekarang nampaknya Menteri Agama yang baru mungkin juga apa itu sudah boleh siap untuk menghadapi.
Tapi jangan ada korban.
Tapi ini harus betul-betul dilakukan secara sistematis, secara manusiawi, dan juga pendekatannya jangan pendekatan kekerasan.
Jangan semata hukum ya.
Tapi ini kan sudah ideologi, ideologi yang bangkrut tapi ada pengikutnya gitu.
Oke, Buya, sebelum kita bicara mengenai lebih ideologis.
Kenapa ini bisa mengakar, beranak pinak, bahkan menjadi besar sekarang.
Kita bicara mengenai personalia para menteri menterinya Jokowi.
Banyak yang menganggap bahwa ini Presiden Jokowi dengan menempatkan Jenderal TNI di Kementerian Agama.
Kemudian jenderal polisi di Kementerian Dalam Negeri.
Ada Pak Cahyokumolo di Menpan RB.
Nadiem Makarim di Menteri Pendidikan.
Pak Prabowo di Menteri Pertahanan.
Itu menjadi langkah yang konkret untuk bisa membuat atau melawan gejala radikalisme.

bagaimana menurut anda
Menteri Jokowi yang dianggap siap perang dengan radikalisme ini.
Buya sendiri melihatnya seperti apa?
Mungkin kita tidak memakai istilah siap perang ya.
So ini kan warga negara kita sendiri ya.
Anak kita sendiri.
Oleh sebab itu menurut saya pendekatan dilakukan oleh BNPT selama ini.
Jadi ada dengan bahasa hati, dengan bahasa ekonomi.
Dengan bahasa juga apa, memperhatikan keluarga-keluarganya yang.
Yang sudah tingkat puncak pun jadi teror gitu ya.
Itu diperhatikan gitu.
Jadi bukan lagi pendekatan represi, bukan semata-mata.
Pendekatan itu penting.
Tetapi juga pendekatan dari segi apa?
Yang lunak gitu aja.
Soft approach itu juga penting menurut saya.
Dan tergantung nanti di kabinet ini.
Mereka harus kerja, harus mengerti betul menyamakan bahasa.
Antara beberapa menteri yang Anda sebut tadi itu.
Dan kemudian betul-betul kita tahu petanya.
Petanya seperti ini.
Di kalangan pelajar bagaimana?
Di kalangan juga aparat bagaimana.
Di pesantren pesantren bagaimana.
Itu dipetakan betul-betul secara matang dulu.
Lalu disiapkan langkah.
Dan menurut saya jangan pernah pakai istilah perang lah ya.
Ini persoalannya ideologi itu tidak bisa hanya dengan kekerasan.
Harus di counter dengan ideologi juga yang lebih.
Yang bisa mengalahkan mereka gitu.
Dan sesungguhnya kalau kita mau jujur ya.
Sila kelima Pancasila yang kita namakan.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia itu.
Itu kan tidak kita lakukan secara efektif sejak kita merdeka.
Ini yang menjadikan juga karena ada ketimpangan ekonomi yang begitu rupa.
Sehingga ini menjadikan apa rumput-rumput kering yang mudah terbakar gitu.
Tapi masih belum terlambat lah, kita harus bersama-sama menghadapinya.
Buya, kalau kita bicara mengenai ketegasan.
Kalau kita bicara mengenai ketegasan.
Kemudian kan banyak yang berharap ada menteri agama yang baru.
Menteri Dalam Negeri yang baru.
Bicara ketegasan dalam melawan radikalisme ini.
Kalau tadi Buya katakan tidak boleh pakai cara-cara yang keras.
Cara-cara yang agak militeristik misalnya.
Lalu cara apa Buya yang perlu dipakai?
Kalau kita bicara mengenai ketegasan.
Kemudian kan banyak yang berharap ada menteri agama yang baru.
Menteri Dalam Negeri yang baru.
Bicara ketegasan dalam melawan radikalisme ini.
Kalau tadi Buya katakan tidak boleh pakai cara cara yang keras.
Cara-cara yang agak militeristik misalnya.
Lalu cara apa Buya yang perlu dipakai?

lalu cara apa bu ya yang perlu dipakai
Tegas boleh ya.
Tetapi juga ada kearifan di sini.
Harus ada kearifan.
Semua orang ini, kelompok-kelompok ini kalau sudah terpapar.

Mereka kan tidak mau menerima kebenaran dari pihak luar.

mereka mengandung semacam teologi tunggal
mereka mengandung semacam teologi tunggal
mereka mengandung semacam teologi tunggal
Harus kita pelajari mereka itu.
Dengan bahasa mereka.
Bisa paham.
Yang memang yang sudah.
Melakukan tindakan pidana dan kekerasan.
Itu secara hukum.
Tapi proses penyadaran ini menurut saya yang penting sekali.
Harus melibatkan bukan satu kelompok.
Semua hak ya, kalau.
Sudah nanti Kementerian Pendidikan, Kementerian Agama dan yang lain sudah bersama-sama duduk bersama.
Selama kan tidak pernah dilakukan suatu kerjasama yang integrasi yang sempurna.
Terjadi selama ini.
Harus dilakukan itu.
Kalau kita petakan Buya, Buya tadi mengatakan bahwa harus ada pemetaan yang jelas.
Sehingga strateginya tepat dan sasarannya juga tepat.
Kalau kita bicara mengenai di masyarakat sipil.
Gejalanya tadi kalau kata Buya sudah macan yang kecil sudah jadi macan yang besar karena pembiaran.
Bagaimana dengan lingkungan pemerintah sendiri, Buya?
PNS, kemudian kampus kampus negeri misalnya.
Ataupun TNI dan Polri.
Bagaimana Buya memetakan gejala apakah macannya juga semakin besar seperti yang ada di masyarakat sipil, Buya?
Bagaimana petanya menurut Buya Syafiee?
Tidak, selama ini karena tidak di counter ya.
Tidak dihadapi secara sungguh-sungguh ya.
Dan begitu juga tidak terintegratif.
Tapi saya rasa sekarang sudah kesadaran walau agak terlambat.
Tapi belum terlambat betul.
Kan lebih baik terlambat daripada tidak ya.
Jadi masih mungkin dilakukan ini ya.
Oleh sebab itu, tapi juga ini harus bersama-sama.
Jadi yang dinamakan ketimpangan sosial ekonomi.
Itu juga harus dilakukan.
Jangan kita bicara tentang kehebatan Pancasila, kehebatan ini.
Tapi dalam kenyataan ketika berjalan itu kan susah sekali kita jual.
So orang-orang ini, saudara ya, orang yang sudah terpapar ini.
Itu kan adalah kelompok-kelompok yang menurut saya mereka sangat miskin dalam.
Bukan saya dalam benda ya.
Tapi juga dalam gagasan, dalam wawasan.
Imannya juga iman yang terpapar yang semacam itu.
Ini kan berasal di negara lain ini.
Dari negara lain yang sedang jatuh.
Yang sedang perang saudara yang tidak karuan tidak bisa diatasi itu.
Tapi mengapa mereka laku dijual?
Karena memakai bahasa agama.
Bahasa agama yang ditafsirkan secara salah.
Itu yang masalah.
Nah, itu Buya yang menjadi masalah.
Kemudian orang agak takut, agak ragu.
Melakukan deradikalisasi atau melakukan dialogis.
Karena memang selama ini kelompok yang mungkin dianggap radikal memakai nama agama.
Bagaimana kita membedakan antara radikalisme misalnya dengan Islamisme gitu Bu ya?
Sehingga kita bisa tahu dan bisa berdialog dengan cukup cerdas dan kepala dingin gitu.
Jadi saya sudah berkali.
Mengatakan agama Islam, katakan Islam ya, yang otentik itu jangan dicampur aduk dengan Arabisme.
Arabisme yang saya katakan Arabisme yang salah jalan.
Orang kan susah membedakan itu kadang-kadang.
Jadi seakan-akan Arabisme sama Islam, Islam sama dengan Arabisme.
Ini yang menyebabkan apa?
Oh, ini harus dijelaskan ini perbedaan itu.
Itu sangat mudah kok.
Al-Quran itu kan pesan pokoknya.
Inti itu menaratakan rahmat bagi alam semesta.
Itu tujuan pokoknya Nabi itu diutus.
Tapi kalau dia membuat kekacauan, membuat perang, membuat kerusakan, membunuh orang lain atau yang tidak.
Bukan orang lainnya ya.
Yang seagama pun dibunuh karena berbeda pendapat dengan mereka.
Ini kan ini bukan lagi membangun peradaban.
Ini namanya membangun kebiadaban.
Buya, komitmen Presiden Jokowi yang serius katanya ingin menangani radikalisme.
Di periode kedua ini mendapatkan banyak kontroversi juga.
Yang pertama misalnya mantan Menko Maritim Rizal Ramli mengatakan bahwa ini sebenarnya hanya untuk mengalihkan isu dari persoalan ekonomi.
Kemudian mantan kolega Anda Profesor Din Syamsuddin, mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah mengatakan bahwa
Langkah Jokowi yang ingin memberantas radikalisme ini menyakiti hati umat Islam.
Gimana Anda melihat komentar komentar seperti ini Buya supaya kita bisa jalan di track yang benar gitu?
Nggak, ya sekarang begini aja, kita lihat kita kan baru nih.
Gebrakannya baru ya kita lihat ya nanti.
Dalam minggu-minggu, bulan-bulan yang akan datang.
Kalau strateginya tepat dan ada persuasif di situ, penegakan hukum ya.
Itu kan orang akan diam sendiri sendirinya.
Tapi kalau hanya bicara-bicara aja memang susah sebenarnya.
Buya, ini ada beberapa kebijakan yang sudah ramai hari ini dalam 1-2 hari ini yang dilakukan oleh
Dikeluarkan oleh Menteri Agama misalnya, boleh dikeluarkan supaya Buya Syafi'i Ma'arif juga bisa saya bacakan.
Apa yang kemudian dilontarkan oleh Menteri Agama Jenderal Fahrurrazi yang saya bacakan Bu ya untuk Anda.
Bakal ada, oh ini soal CPNS Bu ya, bakal ada soal pencegahan radikalisme di tes CPNS 2019.
Ini langkah-langkah taktis pragmatis yang dilakukan oleh pemerintah. Ada satu lagi boleh dibukakan.
Nah, ini kata Menteri Agama, saya harus bacakan kepada Buya.
Menteri Agama mengatakan bahwa akan larang cadar di instansi pemerintah.
Nah Buya, ini apakah langkah-langkah taktis dan teknis seperti ini memang diperlukan dalam waktu dekat, Buya?
Gimana Anda menilainya?
Tergantung caranya ya, tergantung caranya.
Kalau caranya itu nanti menimbulkan antipati, itu tidak akan efektif.
Tapi kalau caranya menurut saya dipakai bahasa yang manusia.
itu tidak akan efektif

itu tidak akan efektif
Substansinya memang itu gitu.
Tapi cara pendekatannya tidak bisa secara militer.
Tidak bisa juga secara cara aparat yang selama ini.
Itu tidak akan efektif.
Ideologi itu harus dilawan dengan counter ideologi yang bisa mematahkan mereka.
Perkara orang mengatakan begini ini anti itu oke lah.
Tapi tergantung, ini betul-betul ya pemerintah ini menurut saya.
Jokowi pada periode kedua ini.
Betul-betul berpedoman kepada sila kelima Pancasila itu.
Keadilan sosial tadi Buya ya.
Itu dia, itu yang selama ini menjadi yatim piatu sejak kita merdeka.
Oke, Buya, lalu bagaimana kita menghindari
Kalau tadi kan misalnya Menteri Agama mengatakan bahwa akan ada.
Atau ada pelarangan pemakaian cadar di instansi pemerintah.
Menpar NB katanya ingin melakukan tes radikalisme dalam CPNS.
Ini kan hal-hal teknis gini.
Bagaimana kemudian level level kebijakan teknis yang mungkin dianggap.
Untuk membendung radikalisme atau melawan radikalisme ini.
Tidak berbenturan dengan masyarakat Islam pada umumnya.
Jadi ya oke ya.
Disosialisasikan dengan baik, dijelaskan kepada publik.
Sehingga publik itu paham gitu.
Jangan ini disangka ini mau mojokkan suatu agama, itu tidak bisa.
Jadi disosialisasikan dulu, diberi penjelasan kepada publik ini.
Supaya mereka paham betul ini sudah berbahaya gitu.
Oleh itu pendekatan-pendekatan yang menurut saya harus memakai bahasa antropologi.
Kearifan lokal itu kan penting sekali.
Jadi sistem komando tidak akan pernah berhasil.
Buya, kalau kita lihat misalnya apa namanya Badan Intelijen Negara.
Dalam beberapa tahun terakhir misalnya, atau kemudian Menteri Pertahanan mengatakan.
3% TNI terpapar radikalisme. Ada juga banyak masjid.
terangkan dalam hal ini levi braces

Apa yang kemudian membuat tempat tempat seperti ini bisa ikut terpapar gitu, Bu?
Ya, karena mereka kan ini militarnya, mereka itu sangat militar, ya mereka juga bergerak di bawah tanah.
Semacam apa ya, clandestine, jadi bergerak di bawah tanah, dan ini sudah berlangsung berlama-lama.
Oleh sebab itu harus petanya harus sangat jelas dulu, sangat jelas, lalu dia siapkan langkah yang bagus.
Dan pendekatannya harus pendekatan Pancasilais.
Pancasila artinya yang kemanusiaan yang adil dan beradab ya. Kemudian juga ada keadilan.
Kemudian juga persatuan dan Bhinneka Tunggal Ika dan segala macam itu.
Itu harus difahami betul pendekatannya itu. Jangan sampai salah pendekatan.
Kalau BPIP sendiri gimana Bu ya dalam program-programnya atau secara teknis?
Menyebarkan ideologi Pancasila dan sekaligus tentu saja mengatasi problem radikalisme ini.
BPIP sendiri apa yang penting sekali untuk dilakukan dalam waktu dekat?
Ya baik, sedang menyusun strategi ya. Kita kan baru saja selama ini kita kan apa dalam masih tergantung kepada.
Sekap, ya soal anggaran kita kan sudah baru lepas. Jadi sekarang kita susun lagi ini.
Karena membumikan Pancasila kembali itu tidak mudah, saudara. Karena apa?
Karena dulu ada penataran P4 dulu ya, tapi itu dipakai alat politik untuk legitimasi, jadi gagal dia.
Nah, sekarang kita maunya bukan begitu lagi. Ini betul-betul bukan saja dalam teori ya.
Tetapi juga kita praktekkan itu bagaimana nilai Pancasila itu.
Dalam merajut kebangsaan kita, keindonesiaan kita, persaudaraan kita.
Dan apa namanya itu, sehingga tidak lagi semacam doktrin gitu.
Dulu ke indoktrinasi. Itu ternyata tidak apa. Jadi tujuannya bukan lagi untuk melegitimasi kekuasaan.
Tapi kekuasaan itu harus diarahkan untuk menyapa rakyat ini.
Saya katakan membawa Pancasila itu yang mengawang-awang selama ini turun ke bumi.
Itu yang penting. Sehingga ketimpangan-ketimpangan antara luar Jawa, Jawa dan luar Jawa, antara pusat dan daerah itu tidak ada lagi. Ini kan.
Itu masalah keliru, masalah ini sangat kompleks, jadi tidak bisa dihadapi secara sederhana.
Tapi bisa, petanya sudah makin jelas kok.
Petanya sudah semakin jelas ya Bu ya. Tadi yang kemudian pejabat pemerintah harus tahu strateginya.
Di mana letak lemahnya sehingga sasarannya tepat sekali gitu Bu ya.
Buya, bagaimana kemudian kita menghindari ada abuse of power?
Kalau misalnya kita bicara dulu, Buya katakan Pancasila dijadikan alat politik untuk melanggar kekuasaan selama Orde Baru.
Bagaimana juga ada komentar miring.
Gerakan anti radikalisme ini juga tidak ditunggangi untuk misalnya ya menekan lawan politik.
Atau menekan orang-orang kelompok-kelompok yang selama ini mungkin bertentangan dengan pemerintah.
Itu bagaimana menghindari itu, Buya?
Tergantung kita kan kita apa? Kita mencintai bangsa dan negara apa tidak.
Harus ada niat dulu, niat yang tulus betul.
Jangan pakai topeng-topeng.
Jadi harus berterus terang kita bahwa negara ini sedang diancam oleh ini.
Dan kemudian juga kita memberikan bahwa ancaman itu akan sangat berbahaya.
Tapi dengan bahasa yang bagus gitu ya.
Kemudian apa? Saya rasa orang itu akan apa kok? Akan mulai mengerti.
Tapi saya katakan tadi, jangan hanya bahasa hukum.
Tapi juga ada bahasa ekonomi, bahasa yang lembut, bahasa hati.
Itu yang perlu kita kembangkan ya pada masa yang akan datang.
Buya, yang menarik banyak.
Masyarakat yang mungkin masih bertanya-tanya.
Bagaimana kita memetakan sebenarnya kelompok radikal gitu.
Karena tentu saja pemerintah BPIP tidak bisa bekerja sendiri untuk melawan ini.
Atau mengatasi ini tanpa bantuan masyarakat.
Bagaimana kita membedakan ini yang radikal, ini yang tidak radikal?
Sehingga kita bisa mempersuasi.
Apakah hanya persoalan baju, pakaian atau simbol simbol tertentu saja?
Atau ada hal lain, Buya?
Tidak, kita harus duduk bersama.
Ya kan sudah survei.
Sudah banyak, penelitian sudah ada, BPNPT sudah, kemudian beberapa kementerian sudah ada.
Kita duduk bersama, kita coba kita sehingga kita mempunyai bahasa yang sama, peta yang sama.
Lalu kita siapkan langkah-langkah yang strategis untuk menghadapi itu.
Selama ini kita bergerak sendiri-sendiri.
Ini kelompok kelompok ini menteri ini menteri.
Jadi belum ada yang komprehensif, belum yang terintegrasi dengan baik.
Itu yang jadi masalah selama ini.
Ini lemah sekali.
Buya, ada yang menganggap bahwa kalau radikal itu bisa diidentifikasi dengan pakaiannya misalnya.
Atau suara kerasnya dalam berbicara gitu.
Anda melihatnya seperti apa, Buya?
Simbol-simbol boleh saya, tapi kan kelihatan itu.
Biasanya simbol juga menunjukkan ya ideologi yang mereka anut.
Tapi itu juga tidak sederhana.
Itu belum tentu juga orang-orang yang pakai pakaian begini pasti belum tentu juga.
Oleh sebab itu kita harus lebih rinci, lebih hati-hati, lebih cerdas melihat ini.
Ada yang meniru umpamanya ke Arab-Araban, itu belum tentu semua radikal.
Tapi pakaian itu kadang-kadang seperti cadar segala macam itu.
Dan saya setuju itu pelarangan cadar.
Itu juga menurut saya budaya budaya yang sudah ketinggalan zaman.
Yang dianggap itu ajaran agama.
Agama tidak mengajarkan begitu.
Jadi Anda setuju ya langkah Menteri Agama untuk melarang cadar dalam instansi pemerintah?
Atau mungkin dalam institusi pendidikan gitu Bu ya?
Apa tujuannya sebenarnya, Buya?
Kalau dari kebijakan ini menurut
Saya setuju asal dibicarakan dengan yang baik itu.
Jangan frontal, beri pengertian dulu.
Diberi pengertian dulu.
Jadi kalau main larangan nanti itu orang akan hitam putih, jadi repot lagi kita.
Ini saya katakan ideologi.
Ideologinya sudah emas.
Buya yang terakhir.
Apa namanya, apa pesan Buya untuk pemerintahan kali ini yang Buya juga bantu?
Dan juga masyarakat yang harap harap cemas juga.
Ada banyak kontroversi.
Ada banyak yang apresiasi.
Ada banyak juga mencaci gitu program ini.
Bagaimana Buya menempatkan problem ini dalam konteks masyarakat sipil dan demokrasi?
Ya, saya rasa mari kita saling menyapa.
Kita dengarkan pendapat dari berbagai pihak.
Jadi tidak semata-mata dari atas itu.
Bawah kita dengar juga suaranya.
Apa masalah mereka.
Setelah kita mengerti peta yang lengkap itu.
Baru kita susun langkah yang.
Jangan dibicarakan dulu sebelum disusun peta kita belum tahu gitu.
Itu nanti akan menimbulkan pro kontra yang menghabisi energi.
Seberapa yakin Buya?
Perjuangan ini atau gerakan ini atau apa namanya?
Kebijakan ini akan bisa diterima oleh masyarakat.
Banyak tanpa terlalu banyak kontroversi.
Saya rasa yakin dan tidak yakin tergantung bagaimana cara ini.
Bagaimana pemerintah melaksanakannya?
Bagaimana juga masyarakat ya diberi pengertian yang betul.
Begitu juga apa.
Lembaga kebudayaan dan segala macam.
Ini semua kita kan menciptakan masyarakat yang waras gitu.
Jadi yang kita lihat ini kan tidak waras nih.
Jadi oleh sebab itu bagaimana kita meluaskan.
Memviralkan kultur yang waras ini.
Tapi ini caranya jangan menggurui.
Tapi diberi apa contoh-contoh dengan bahasa yang lembut.
Dengan bahasa hati.
Dengan bahasa sila kedua, kemanusiaan adil dan beradab.
Baik, terima kasih Buya Syafi'i Ma'arif atas waktunya bersama kami.
intinya untuk mewujudkan musyarakat yang waras

Cara-cara yang baik dan juga waras ya, Buya.
Terima kasih sekali lagi Buya Syafiee Ma'arif atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia malam hari ini.
Terima kasih, Bung Budi.
Baik, itu tadi wawancara saya dengan Profesor Ahmad Syafi'i Ma'arif.
Anggota Dewan Pengarah BPIP tentang ancaman radikalisme di Indonesia.
Yang katanya sudah yang tadi macan kecil.
Sudah menjadi macan yang besar.
Kita akan membahasnya lagi lebih dalam.
Usai jeda tetap bersama kami.